Pemerataan pendidikan di tanah air telah mendapat perhatian sejak lama.
Pemerataan pendidikan ini mencakup dua aspek penting.
Yaitu persamaan kesempatan untuk memperoleh pendidikan.
Dan keadilan dalam mengenyam pendidikan.
Akses terhadap pendidikan yang merata.
Berarti semua penduduk usia sekolah telah mendapatkan kesempatan secara sama dan adil.
Tapi data di Indonesia menunjukkan masih buruknya pemerataan pendidikan ini.
Data terakhir dari hasil survei BPS dan Bank Dunia pada 2011 menunjukkan hal ini.
Ditemukan bahwa di daerah pedesaan,
Persentase sekolah yang memiliki guru dengan pendidikan sarjana.
Memiliki laboratorium dan memiliki perpustakaan.
Selalu lebih rendah dari rata-rata nasional.
Dan persentase angka ini lebih buruk lagi untuk wilayah Maluku dan Papua.
Menurut ahli pendidikan dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
LIPI, hal ini disebabkan karena persoalan kapasitas sumber daya tenaga pendidik.
Serta alokasi biaya untuk sarana dan prasarana yang tidak memadai.
Tak hanya itu, Undang-Undang Tata Kelola Pendidikan Menengah.
Yang diserahkan kepada pemerintah daerah kurang dapat menyelesaikan masalah.
Persoalan-persoalan pendidikan itu sangat kompleks ya.
Kan dulu ada program wajib belajar 9 tahun.
Kemudian saat ini mulai secara resmi.
Mulai Juni 2015 diberlakukan wajib belajar 12 tahun.
Sebetulnya akan ada semacam bottleneck.
Karena wajib belajar 9 tahun di daerah-daerah itu masih belum tercapai.
Seandainya nanti lanjut ke 12 tahun, kemungkinan akan terkendala juga.
Jadi ya mungkin memang untuk daerah-daerah yang sudah berhasil tidak masalah.
Tetapi untuk daerah-daerah yang belum berhasil, kesenjangan akan semakin tinggi.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menyatakan.
Pemerintah sudah mengupayakan berbagai hal.
Agar pemerataan pendidikan berlangsung.
Adil dan berkualitas.
Di antaranya digelar sistem sekolah terbuka.
Serta pembangunan serat optik yang akan dimanfaatkan.
Untuk pendidikan berbasis teknologi dan informasi.
Pemerintah juga menggenjot distribusi guru di daerah pedesaan dan wilayah terpencil.
Nah, sebaran guru sekarang ini Kemdikbud sudah mempunyai program.
Akan sekitar 6.500-an ribu guru yang akan diterjunkan, guru yang berkualitas.
Nah, itu akan didistribusikan ke
Daerah-daerah pinggiran itu. Yaitu.
3T, yaitu daerah terluar, terdepan, sama tertinggal.
Gak gampang mengirim guru yang berkualitas ke daerah.
Karena mereka tidak hanya sekedar ngajar.
Bukan hanya dilatih sebagai pengajar saja.
Tetapi dilatih pada hal-hal kondisi tertentu.
Salah satu caranya, pemerintah meningkatkan gaji guru di pelosok.
Sehingga lebih tinggi dibandingkan dengan guru yang ditempatkan di kota.
Hal ini diharapkan bisa mengurangi kesenjangan pendidikan.
Arman Helmi, Jakarta.
Kualitas pendidikan yang baik tentu diperlukan untuk menciptakan masyarakat Indonesia yang produktif misalnya, yang kompetitif dan juga bisa bersaing di kancah dunia. Tapi perlu kita akui bahwa kualitas pendidikan di
Masih jauh dari yang kita harapkan.
Misalnya setiap ada tes PISA.
Yaitu tes untuk anak-anak sekolah usia 15 tahun.
Indonesia itu selalu rankingnya itu masih di bawah.
Nah, kali ini Insight akan menanyakan langsung kepada Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Untuk mengetahui bagaimana persisnya masa depan pendidikan di Indonesia.
Dan juga tantangannya, strateginya, dan.
Kebijakan apa apa saja yang perlu dilakukan.
Saya langsung saja bertanya kepada Pak Muhadjir Effendy.
Seperti kita ingat ini sebenarnya Pak Muhadjir ini sekarang sudah sekitar 6 bulan ya.
Menjabat sebagai Menteri Mendikbud.
tujuh bulan berjalan
Bulan berjalan.
Dulu menggantikan Pak Anies Baswedan.
Nah, gimana Pak Muhadjir terus terang?
Setelah 7 bulan ini kelihatannya sudah mulai.
Lebih ini nyaman, lebih dalam melakukan misi Anda sebagai seorang menteri? Ya.
Pertama posisi saya harus saya jelaskan dulu ya.
Sebagai menteri itu kan sebetulnya memiliki tugas utama itu.
Menerjemahkan visi Presiden.
Tentu saja saya harus menerjemahkan visi Presiden di sektor pendidikan.
Yang tadi sudah disebut bahwa itu.
Sektor yang paling sensitif karena melibatkan banyak stakeholder.
Banyak. Dan menentukan nasib bangsa.
Katanya begitu, tapi saya kira juga bukan satu-satunya gitu.
Karena pengertian pendidikan bukan berarti menjadi
Hanya menjadi urusannya Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan gitu.
Karena pendidikan memiliki cakupan luas.
Mulai dari wilayahnya, mulai dari keluarga, masyarakat, dan sekolah.
Sementara Menteri Pendidikan dan Kebudayaan itu lebih
Fokus atau dipahami ngurusi sekolah gitu ya.
Lebih ke ini akademisnya lah.
Lebih ke arah ke formalnya ya.
Ke formal, di samping non formal, informal itu lebih banyak ke formal gitu.
Kemudian juga pendidikan itu kan sebetulnya.
Sangat melekat dengan proses sejarah bangsa itu sendiri.
Sehingga kalau kita sekarang dinyatakan bahwa kita tertinggal.
Atau kita masih jauh dibanding negara-negara maju yang lain.
Saya kira persoalannya adalah persoalan parameter gitu.
Parameter kita mungkin memang berbeda dengan apa yang telah diterapkan.
Atau digunakan oleh negara-negara maju yang lain.
Sementara kita ingin mendapatkan perlakuan atau kita ingin diperlakukan.
Seperti negara-negara yang lain.
Padahal kita punya pengalaman sejarah khususnya di bidang pendidikan ini.
Memang berbeda dengan negara-negara yang
Walaupun kita kan sudah masuk ke era globalisasi.
di mana mau tidak mau kan harus berpikir kan
Standar yang global.
Karena kita ya berkomunikasi, berdagang dan melakukan interaksi.
Dengan dunia internasional.
Jadi mau tidak mau memang itu salah satu parameternya lah.
Untuk menguji bagaimana kualitas sumber daya manusia Indonesia itu sendiri.
Tapi saya tertarik ya, Pak Muhadjir mengatakan ini.
Menerjemahkan visi dari presiden itu sendiri.
Kira-kira ada pemahaman apa dalam yang didapat dalam menerjemahkan?
Dan apakah ada pesan-pesan khusus ya?
Karena kelihatannya dengan adanya pergantian menteri.
Pasti ada ekspektasi tertentu, ada hasil yang ingin didapatkan dari Anda.
Ya, saya akan bicara tentang masalah pergantian dulu.
Jadi kan sebetulnya seperti halnya di dunia sepak bola ya.
Seorang presiden itu bayangan saya seperti manajer.
Ketika mengganti bukan berarti yang diganti itu tidak bagus.
Tapi mungkin medan pertandingan membutuhkan strategi.
Yang berbeda dan dibutuhkan pemain yang berbeda, itu aja jadi.
Dan dalam konteks saya ketika mengganti menteri yang lama, Pak Anies Baswedan.
Itu saya melihat ada, saya mereferensi atau merujuk pada dua.
Pertama, apa yang ada di dalam blueprint atau cetak biru ketika Presiden Jokowi.
Eh,
Mencalonkan diri sebagai presiden.
Beliau memiliki janji-janji yang ada di dalam Nawacita.
Dan juga di dalam cetak biru yang lain tentang pendidikan.
Kemudian yang kedua, apa yang dipesankan kepada saya.
Ketika saya ditunjuk sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Itu menurut saya ada empat ya yang harus saya laksanakan.
Secara menjadi program prioritas.
Yang pertama yaitu
Tentang pendidikan karakter.
Pentingnya pendidikan karakter yang itu di dalam cetak biru beliau.
Memang mendapat penekanan yang sangat penting.
Yang di situ istilahnya memang bermacam-macam.
Ada budi pekerti, ada akhlak, ada etika, dan seterusnya, ada.
Disiplin nasional dan seterusnya itu.
Itu sebetulnya.
Bisa diartikan itu pendidikan karakter.
Kemudian yang kedua adalah tentang Kartu Indonesia Pintar.
Yang ini saya kira sebetulnya bukan kartunya.
Tapi di situ ada pesan yang sangat filosofis.
Yaitu keberpihakan kepada mereka yang tidak memiliki akses di bidang pendidikan.
Dan itu terutama diterjemahkan kepada mereka.
Dialamatkan kepada mereka-mereka yang kurang beruntung.
Dari secara ekonomi maupun tempat di mana dia berada.
Itu dengan kartu Indonesia Pintar itu.
Kemudian yang ketiga adalah menyiapkan
Seperti Mbak Desi Anwar menyampaikan.
Bahwa kita harus menyiapkan SDM abad 21.
Yang itu bertumpu kepada hadirnya generasi-generasi muda.
Dari bonus demografi ini yang memiliki keterampilan.
Yang memadai untuk menjawab perubahan.
Di sektor tenaga kerja masa depan.
Penting buat pembangunan bangsa Indonesia ini.
Apalagi kan dengan cita-cita ingin memiliki growth atau pertumbuhan yang.
Kalau bisa di atas 6 atau 7% kan ya, Pak Muhadjir.
Yang jelas karena Indonesia itu potensial menjadi negara besar.
Tentu saja pertumbuhannya juga harus saat setara paling tidak dengan negara-negara besar yang lain.
Dan itu akan tertumpu kepada hadirnya.
Generasi tenaga kerja yang memang produktif.
Bukan hanya dapat pekerjaan, tapi pekerjaannya memang betul-betul memiliki nilai keunggulan.
Dan sekarang kan masalah tenaga kerja ya salah satu problem di Indonesia ini.
Kita setiap tahun banyak sekali ya anak-anak muda yang lulus sekolah.
Dan mereka tidak otomatis mendapatkan pekerjaan.
Yang keempat apa?
Yang keempat yaitu sesuai dengan program beliau.
Yaitu memulai pembangunan dari pinggiran ya.
Ini sebetulnya artinya adalah kita harus memberikan
Tanda-tanda yang tegas di semua batas wilayah kita.
Bahwa itu adalah wilayah Indonesia di antara negara-negara tetangga.
Dan di sana tentu saja kita harus hadir dalam arti menjadi negara yang memang patut dihargai.
Patut disegani oleh negara tetangga itu, terutama di sektor pendidikan.
Kita memberikan
Ini bagian dari kedaulatan ya.
Jadi Pentingnya kita menentukan border ini.
Jadi untuk menunjukkan bahwa ini loh batas kita, batas saya.
Dan kamu tidak boleh macam-macam dengan batas ini.
Dan itu terutama di sektor pendidikan juga harus hadir di sana.
Dan empat itulah yang selama ini menjadi penekanan dari Bapak Presiden.
Terutama misalnya kita akan fokus juga kepada namanya wilayah.
Terluar dan terdepan.
Pak Muhadjir, selama 7 bulan ini bagaimana?
Ini kan banyak sekali yang harus diterjemahkan dan akhirnya diimplementasi.
Apa saja dari 4 poin itu yang paling tidak sudah mulai dilakukan atau dilaksanakan?
Dan bagaimana Presiden sendiri melakukan monitoring?
Pak Menteri, ini bagaimana ini?
Poin ini sudah sejauh mana?
Berapa persen dari kartu pintar misalnya sudah diterbitkan itu?
Beliau waktu pertama meminta supaya saya mempercepat distribusi dan penyampaian kartu pintar kepada mereka-mereka yang berhak.
Dan alhamdulillah sekarang.
Per Desember kemarin itu sudah
Target sudah terpenuhi.
Bahkan melampaui target karena dari sekitar 18 juta yang harus kita
Kita capai itu justru sampai 19 juta penerima manfaat dari kartu Indonesia Pintar itu.
Dan apalagi untuk sekarang ini.
Presiden memberi amanah kepada saya untuk memperluas.
Pemberian kartu Indonesia Pintar itu.
Khususnya kepada Ada target baru?
Ya, kepada anak yatim, anak yatim dan penghuni panti asuhan.
Dan itu kita kirakan sekitar 900 ribu.
Dan itu akan bisa bertambah.
Karena yang orang tua meninggal kan masih setiap hari ada kan.
Jadi ini juga akan terus kita ikuti jumlah anak-anak yang berhak untuk menerima Kartu Indonesia Pintar dari anak yatim piatu.
Jadi sekarang sudah lebih dari target 18 juta.
Masuk ke 19 juta.
Nanti akan ditambah lagi untuk tahun-tahun ke depan.
Kira-kira total dari kartu ini berapa idealnya yang bisa diberikan?
Sebetulnya itu tergantung bagaimana kita melihat lapisan.
Atau ya lapisan masyarakat yang tidak mampu.
Dan itu kan juga macam-macam ya.
Siswa yang sekarang jumlahnya 50 juta.
Sekitar 50 juta siswa itu harus mendapatkan kartu Indonesia Pintar.
Santunan melalui kartu Indonesia Pintar itu.
Dan ini juga bagian dari komitmen Indonesia untuk SDG ya, Sustainable Development Goals.
Di mana akses pada pendidikan itu juga bisa ditambah.
Dan karena ini pada akhirnya kan bisa mengurangi angka kemiskinan.
Dan saya lihat Pak Jokowi memang sangat concern sekali ya untuk memberantas kemiskinan.
Apalagi Pak Muhadjir, 7 bulan terakhir ini yang sudah dicontreng.
Dan kira-kira untuk tahun 2017.
Justru yang pertama.
Di samping Indonesia Pintar, yaitu pendidikan karakter.
Nah, itu sejauh mana?
Kemudian oleh teman-teman wartawan dipeleset menjadi full day itu.
Oh iya itu. Ya, jadi itu sebetulnya full Ini saya ingat ini kontroversi
Itu kemasannya saja sebetulnya.
Karena untuk cari istilah yang lain, istilah baru nanti sulit dikenal.
Dan yang selama ini sudah berlaku di sekolah itu memang istilahnya full day school itu.
Tapi sebetulnya kontennya atau isi dari full day school itu sebetulnya adalah pendidikan karakter.
Pendidikan karakter ini yang di dalam program aksi Pak Jokowi ketika menjanjikan sebagai janji kampanye.
Itu pendidikan karakter. Kalau sekarang ini atau selama ini kira-kira berapa persen?
Atau bahkan mungkin tidak ada yang dikhususkan untuk pendidikan karakter.
Ini Pak Muhajir sendiri lihat?
Kalau di dalam kurikulum yang tercetak ya, printed kurikulumnya.
Itu sebetulnya sudah ada pesan pentingnya pendidikan karakter itu.
Tapi di dalam implementasinya, jadi sebagai kurikulum yang senyatanya atau real kurikulum.
Kenapa? Karena terutama di tingkat SD itu sekolah kita secara konvensional sudah terlanjur terbiasa.
Kelas ya. Jadi kelas.
Guru berdiri di depan dan kemudian murid mendengarkan dan menulis apa yang Guru, betul, ya, betul,
Dan itu tidak mungkin, dengan cara itu tidak mungkin kita bisa mengembangkan karakter anak.
Karena untuk mengembangkan karakter anak itu harus dengan apa yang disebut dengan CBSA itu.
Metode CBS tadi, cara belajar siswa aktif atau student active learning itu.
Jadi semacam yang kita sebut inquiry method.
Jadi ada interaksi lah di.
Discovery and Inquiry Method, betul. Ya, salah satu bagian dari itu.
Jadi mereka bisa, dan itu sebetulnya tujuan pendidikan kita juga begitu.
Memberikan ruangan yang seluas-luasnya untuk anak beraktif aktivitas.
Bukan anak duduk di kelas kemudian guru yang aktif.
Dan guru adalah sumber satu-satunya dari pengetahuan itu sendiri.
Padahal kita tahu sekarang dengan sosial media, dengan Google.
Itu kan sumber-sumber pengetahuan itu sudah banyak didapatkan dari beberapa berbagai tempat.
Dan kadang-kadang juga murid akses terhadap ilmu itu mungkin lebih bagus daripada gurunya.
Kalau kita bicara mengenai perjalanan kurikulum di Indonesia.
Ini digonta-ganti dan sekarang persisnya bagaimana sih kita dalam membangun sebuah kurikulum yang dianggap tepat?
Dan kenapa tidak sustainable ya?
Sekarang kita sekarang persisnya menggunakan kurikulum.

sekarang ini sedang di dalam perjalanan
Sekarang ini sedang
Di dalam perjalanan.
Itu menggunakan namanya kurikulum 13.
Tetapi sebagian juga masih menggunakan kurikulum Sebelumnya. yang sebelumnya. Ya.
Dan memang kurikulum itu ketika diterapkan kan tidak bisa serta-merta ya.
Jadi target kita memang sampai tahun 2019 itu baru pelaksanaan K3.
Tapi itu juga belum tuntas karena kita harus menyiapkan guru-guru kita.
Guru-gurunya harus paham betul dengan apa yang menjadi misi.
Dan visi dari kurikulum 13 itu. Tetapi Mbak Desi, sebetulnya yang dimaksud kurikulum itu kan bukan yang tercetak itu.
Kurikulum itu sebetulnya adalah ya guru itu sendiri. Ya. Jadi real kurikulum itu adalah guru ketika berhadapan dengan murid.
Dia punya tanggung jawab mengantar murid sesuai dengan kemampuannya. Itulah kurikulum.
Karena itu sebetulnya.
Dan ini tidak bisa terlalu, wah ini harus setiap sekolah harus seperti ini, gurunya harus sama dan harus cara metode pengajarannya juga harus sama. Betul, ya.
Tidak bisa ya?
Jadi memang sebetulnya kuncinya di guru. Gitu.
Kalau saya, biarlah kurikulum itu bisa berganti 1000 kali, tetapi kalau gurunya itu tetap tidak menguasai sebagai seorang guru profesional.
Maka ya tetap tidak akan bikin sekolah maju, bikin murid bisa menjadi.
Seperti yang diharapkan.
Iya, Pak Muhadjir tadi sudah mengatakan beberapa kali masalah dengan guru.
Kalau kita lihat misalnya saya pernah berkunjung sekolah di Finlandia, di situ ya gurunya mereka walaupun sekolahnya SD.
Mereka minimal harus memiliki strata edukasi S2 misalnya, dan mereka memiliki otonomi terhadap kelasnya.
Apa yang mereka ajarkan dan metode pengajaran itu sendiri ya.
Nah, di Indonesia ini tadi kan Pak Muhadjir mengatakan bahwa masih
Banyaklah istilahnya yang kita ingin perbaiki dalam guru ini.
Nah, karena ada perubahan sistem ini, berarti kan gurunya juga ya perubahan mindset, tapi perubahan skill.
Ini kan memerlukan waktu ya, Pak Muhajir.
Apa-apa saja untuk mengakselerasi supaya gurunya itu bisa betul-betul menguasai profesinya sehingga mereka menjadi bagian penting dalam proses pendidikan ini.
Ini bukan pertama saya mendengar Novin.
Selain dia menjadi
Eksemplar dari pendidikan.

Karena dia hanya 5 juta 400 orang penduduk, sekolahnya 3.400 di sana. Sementara kita punya sekolah itu 250 ribu sekolah. Iya. Tapi paling tidak kan satu kelas kan berisi dari minimal 20 sampai 30 murid, istilahnya sama lah. Ada klaster-klaster otonomi yang bisa di. Ya, tetapi kan
Dari ketimpangan penduduk, ketimpangan spasial tempat itu juga memang membuat kita sulit untuk membuat peraturan yang bisa diberlakukan untuk semua di sekolah. Sosial dan ekonomi.
Tetapi oke lah, tentang kaitan dengan masalah guru.
Sebetulnya guru kita itu, saya termasuk orang yang optimis dengan guru Indonesia.
Karena dengan standar yang sekarang minimum S1 itu sebetulnya lebih dari cukup.
Persoalannya adalah bagaimana membuat kemampuan guru itu betul-betul terarah sesuai dengan standar nasional yang kita tetapkan.
Gitu. Itu yang sekarang menjadi, menurut saya menjadi masalah.
Minimum standar S1 ya. Jumlah guru di Indonesia berapa sekarang? 20 ribu, 25 ribu, berapa kira-kira secara total khusus sekolah dasar misalnya atau sekolah? Jumlah guru
Kalau untuk total guru kita itu sekitar 3 juta.
Nah, itu dari yang persentase yang memiliki S1 itu sudah berapa sekarang, Pak?
Sekarang sudah tinggi ya, mungkin sekitar 70% guru kita sudah
Dengan kualifikasi yang sangat beragam memang.
Tetapi menurut saya, taruhlah misalnya guru matematik ya.
Dia S1 matematik, itu dia 4 tahun ketika kuliah di Fakultas Keguruan, jurusan matematik.
4 tahun itu dia belajar matematik 70%.
Hanya 30% saja yang belajar tentang proses belajar mengajar, tentang teori-teori pendidikan.
Ya, mestinya 70% itu lebih dari cukup lah untuk mengajar misalnya kalau dia jadi guru di SMA.
Bagaimana perjalanan ke sana?
bagaimana perjalanan ke sana
Kita lihat juga mungkin ya guru kan kita ketahui mungkin dari segi apalagi di daerah itu masalah.
Ya basicnya lah, misalnya masalah gaji, masalah status.
Kemudian mereka diharapkan misalnya memiliki S1, harus paham yang namanya inquiry method, belajar ilmu-ilmu yang lain.
Itu bagaimana, Pak Muhadjir, untuk mengakselerasi ya sehingga gurunya itu merasa bahwa wah, ini kok
Saya ditambah-tambah beban lagi, tapi apa sebenarnya yang benefit ataupun yang mereka bisa dapatkan dari situ ya?
Itu saya kira pertanyaan Mbak Desi itu masalah lain ya. Kalau
Kalau dari perspektif Kementerian Pendidikan Kebudayaan, guru-guru yang sudah dididik di fakultas-fakultas keguruan yang kita punya, itu kita anggap sudah selesai.
Itu adalah sudah bahan jadi. Senang hati lah Mereka.
Ya, dia sudah profesional ya.
Karena itu tugas Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan ini bukan membuat bagaimana guru-guru itu semakin pinter.
Kalau mereka semakin pintar bagus juga lah.
Tapi kita sebetulnya yang penting bagaimana guru-guru ini bisa membuat murid jadi pintar.
Dan inilah menjadi pekerjaan kita.
Tapi kenyataannya kan banyak sekali guru di Indonesia yang mungkin mereka sebenarnya guru itu bukan pilihan pertama lah.
Jadi sehingga dari segi skills, dari segi.
Kemauan dan juga bukan sesuatu yang dianggap profesi.
Dan banyak juga ya mungkin karena kondisi ekonomi, kondisi mungkin pendapatan itu juga.
Walaupun kan sekarang kan pendapatan gaji guru sudah ditingkatkan dan lain sebagainya.
Tapi ada gap kan antara mungkin di perkotaan di mana ya sekolah bagus itu banyak, guru bagus dengan gaji bagus.
Tapi kebanyakan di daerah itu masih.
Ketimpangan antara kualitas guru itu masih terasa kan Pak?
Ya, kalau itu saya kira bukan hanya pekerjaan guru ya.
Hampir semua pekerjaan kan banyak juga ya.
Termasuk orang yang jadi penyiar belum tentu dulu memang niatnya jadi penyiar. Ya.
Makanya sebetulnya di situlah pentingnya pembentukan profesi, ya, pembentukan profesionalisme.
Dan di situ sebetulnya urusan pendidikan ya.
Jadi sebetulnya memang di guru ini.
Dulu itu banyak sekali guru-guru yang tidak melihat guru ini sebagai pekerjaan panggilan jiwa.
Dan itu saya kira dengan adanya imbalan yang sekarang tunjangan profesi sudah semakin baik.
Perhatian pemerintah terhadap guru juga semakin terus kita tingkatkan terus.
Tentu saja masih banyak kekurangan.
Ini sebetulnya juga sudah merubah cara pandang guru-guru itu melihat pekerjaannya.
Apalagi sekarang juga guru itu sudah menjadi pekerjaan yang relatif membanggakan.
Untuk mereka. Sudah semakin banyak Pak Muhadjir melihat orang-orang Indonesia ingin menjadi guru.
Dari tahun-tahun terakhir ini, peminat masuk di sekolah-sekolah fakultas-fakultas keguruan itu skornya semakin bagus, semakin bagus.
Dan itu berarti kita bisa dijadikan pertanda bahwa mereka-mereka yang dalam tanda petik pintar itu sudah mulai dengan sadar memilih guru sebagai profesinya.
Nah, sekarang kan guru harus memiliki.
nah sekarang kan guru harus berpengalaman

Bagaimana proses ke arah sana? Sudah berapa persen dan apakah apa kendalanya selama ini untuk memenuhi target supaya semua guru idealnya berkompetensi, bersertifikat yang kompetensinya bisa terukur?
Sekarang sudah sekitar 66% guru-guru yang sudah mendapatkan.

Dari seluruh guru Indonesia.
Memang kan guru-guru ini ada variannya ya.
Ada guru negeri, itu kalau guru yang berstatus PNS ya atau ASN, itu hampir 100% mereka sudah dapat tunjangan profesi.
Sudah profesional dapat sertifikat.
Kemudian untuk yang swasta itu adalah guru yang diangkat oleh yayasan.
Sekolah swasta itu juga mereka juga mendapatkan tunjangan profesi yang
Yang lulus uji sertifikat.
Tetapi memang ada guru-guru yang di bawah standar, ya, standar karena dengan sistem penerimaan di daerah terutama ada kebijakan-kebijakan di daerah, misalnya kepala sekolah bisa mengangkat guru kalau memang dia di sekolah itu masih kurang.
Lah inilah yang memang menjadi dalam tanda petik harus kita selesaikan masalahnya.
Masalah gaji honorer juga.
Termasuk masalah statusnya dan termasuk juga pemberian apa.
Gaji atau honor kepada mereka ini memang harus menjadi masalah.
Saya kira guru ini akan terus masih ada masalah terus gitu ya.
Suatu hari akan 100% semua bersertifikasi.
Kompeten mereka menjadi profesional ya, karena kalau kita lihat ya ini di negara ini juga mungkin cerminan dari bagaimana menilai atau memandang profesi seorang guru itu.
Itu biasanya mereka gajinya juga kompetitif lah istilahnya.
Mudah menjadi guru karena harus melalui proses yang cukup panjang.
Nah, satu lagi ini yang sering menjadi istilahnya headache ya, khususnya bagi anak-anak siswanya itu sendiri dan juga orang tuanya, itu masalah ujian nasional ya.
Apa ininya roadmap untuk ujian nasional ini itu sendiri?
Ini kan ada ujian nasional, kemudian mungkin nanti ujian yang ya ada basisnya nasional.
Tapi bukan itu satu-satunya yang menentukan nasib atau nilai atau evaluasi terhadap seorang anak ini.
Pak Muhadjir sendiri menganggap.
Jadi sebetulnya ide dari ujian nasional ini sudah lama, ini sudah sejak tahun 1970-an ya, sudah mulai diintrodusir tentang ujian nasional ini dengan berbagai macam perubahan nama, istilah, dan sistem itu.
Sebetulnya.
Atau semangat dari ujian nasional itu adalah untuk mengetahui seberapa jauh standar-standar nasional itu telah tercapai.
Telah tercapai. Nah, standar ini kan bukan saja kompetensi seorang anak, tapi kan sekolah itu sendiri, guru, dan Ada 8
Ada 8 standar yang sudah ditetapkan itu ada. Tadi itu termasuk standar isi, standar proses, standar sarana prasarana, yang standar minimum pelayanan, kemudian standar guru, dan seterusnya.
Dan itu yang sebetulnya ingin dipetakan seperti apa gitu.
Jadi sebetulnya kalau kemudian siswa itu yang menjadi subjek dalam ujian itu bukan harus, itu soal pilihan.
Termasuk juga misalnya tidak harus anak-anak kelas 3 akhir ya yang sasaran, bisa saja kelas 2.
Kayak bisa misalnya, bukan tidak harus.
15 tahun ya biasanya.
Hanya memang kemudian ada wacana atau ada.
Ada keinginan agar hasil daripada ujian nasional itu ikut menentukan kelulusan.
Nah, ini yang kemudian memang menjadi apa, saya tidak bilang menjadi masalah ya.
Tetapi ada urusannya lain gitu ketika ujian nasional ini kemudian menjadi ikut menentukan lulus tidaknya siswa.
Ada yang berpandangan misalnya ketika ujian nasional itu menentukan kelulusan siswa, itu berarti hak-hak guru.
Yang dijamin oleh undang-undang, yaitu mulai merencanakan, melaksanakan, sampai mengevaluasi, menentukan lulus tidaknya seorang siswa, itu terampas dengan kebijakan itu.
Karena ketika guru merencanakan, melaksanakan, kok yang menentukan lulus kok negara gitu ya.
Ini misalnya begitu.
Oke lah, kalau saya tidak persoalkan itu, dan yang paling terakhir ujian nasional itu kan tidak menentukan kelulusan lagi.
Hanya untuk pemetaan.
Dan ketika saya ditunjuk menjadi menteri, kemudian saya minta Kabalitbang, Badan Penelitian dan Pengembangan Kemendikbud, untuk melihat petanya seperti apa.
Paling nggak 3 tahun terakhir itu ternyata selama 3 tahun terakhir itu kualitas pendidikan di Indonesia itu tidak berubah.
Tidak berubah sama sekali.
Tidak ada perubahan yang cukup signifikan.
Karena yang dari kelulusan itu yang
Dan yang terutama itu adalah
Itu ada ringnya, ada 4 ya.
Mulai dari sangat baik, kemudian baik.
Kemudian kurang, dan yang terakhir tidak bisa diidentifikasi.
Dan itu sangat konsisten. Gitu.
Karena itu kalau memang tugas ujian nasional itu untuk memetakan, ya saya anggap sudah cukup.
Kita sudah tahu petanya dan kita harus membenahi secara radikal, besar-besaran untuk segera standar ini terangkat.
Jadi berarti ke depan sudah tidak diperlukan lagi ujian nasional ini kalau memang tujuannya hanya untuk memetakan di mana sekolah atau di mana yang masih kurang.
Ya, itu pendapat Mbak Desi. Kurang.
Menurut Pak Muhadjir bagaimana?
Ya, kalau ketika Penting, Pak.
Kalau saya sih selalu harus ikut ujian nasional karena memang itu merupakan persyaratan lah.
Tapi bukan berarti bahwa hanya berdasarkan dari hasil itu sendiri.
Sebelumnya mungkin ada catatan dari guru, rapor yang semuanya harus dijadikan pertimbangan, atau interview atau dan lain sebagainya.
Karena siapa tahu kan kalau pas ujian lagi sakit, lagi tidak enak badan, itu masa bisa menjadi penentu ya dari masa depan seorang anak.
Juga sebetulnya banyak yang tidak setuju dengan diberlakukan ujian nasional itu.
Antara lain adalah karena pemerintah sendiri belum bisa memberikan pelayanan yang merata.
Karena itu kalau kemudian mau diuji secara nasional tentu saja juga belum waktunya.
Pemerintah harus termasuk perintah dari Mahkamah Agung.
Keputusan Mahkamah Agung yang supaya menunda ujian nasional tidak dilaksanakan dulu.
Jadi untuk sementara ditunda.
Ya, pemerintah harus memberikan pelayanan dulu yang betul-betul.
yang harus standar
Ini bisa karena Indonesia ini begitu besar dengan situasi ekonomi sosialnya yang begitu beragam yang.
Standarisasi ini berarti agak susah dicapai kalau harus memenuhi semua.
Paling tidak ya relatif ya, itu memang persoalan relatif kan.
Kalau nanti sudah dikira-kira sudah agak merata gitu, itu.
Itu perintah dari Mahkamah Agung terhadap gugatan kelompok masyarakat yang meminta supaya ujian nasional supaya ditunda.
Tunda, 2009. Pak Muhadjir, Tapi setuju secara.
Saya dalam tidak dalam.
Idealisme mengenai ujian nasional ini perlu atau tidak?
Kalau ujian nasional saya kira perlu ya.
Untuk mengetahui bagaimana keadaan secara umum pendidikan di secara nasional itu saya kira sangat penting.
Hanya tadi itu.
Harus kita lihat ekses-ekses negatif yang terjadi.
Harus betul-betul diperkecil, diperkecil.
Sehingga tidak menimbulkan kepanikan nasional.
Tidak menimbulkan isu yang tidak perlu dan seterusnya itu.
Apalagi kalau tujuannya ya memang sekedar untuk memetakan gitu. Itu.
Kemudian yang penting saya, karena saya ini melaksanakan visi presiden.
Dalam program aksi presiden memang betul di situ akan ditinjau.
Evaluasi nasional itu harus ditinjau.
Nah, kita lihat ini.
Mengenai dari pelaksanakan kebijakan itu sendiri.
Sehingga cukup besar ya sebenarnya.
Nah, apa yang bisa dilakukan supaya penggunaan ya budget ini
Tidak hanya untuk ya setelah 3 tahun ternyata standarnya masih itu-itu saja.
Tapi tidak digunakan untuk hal-hal yang rutin, spending dan lain sebagainya.
Sehingga penerjemahan dari visi itu bisa terlaksanakan dengan baik.
Terjadi, pendidikan, kualitas dari pendidikannya itu betul-betul.
Ya, sebelum itu Mbak Desi, saya ingin agak lanjutkan tadi argumen saya.
Jadi sebetulnya persoalan kenapa standar ini tidak tercapai.
Tadi itu, ini sebetulnya soal strategi.
Jadi guru-guru ini harus betul-betul di.
Pembinaannya harus diarahkan untuk dia menguasai bahan.
Kemudian proses, dan juga teknik atau sistem evaluasi yang sesuai dengan standar.
Yang ini selama ini menurut saya tidak pernah dilakukan.
Guru ada pembinaan guru, tapi tidak mengarah ke sana.
Jadi tidak fokus ya.
Tidak diarahkan ke itu.
Dan inilah yang akan kita benahi.
Tapi kita memiliki tools untuk melakukan evaluasi ini.
Termasuk kita punya instrumen untuk bagaimana agar guru bisa melakukan itu tadi itu.
Kita punya jaringan organisasi secara dari atas ke bawah itu yang disebut dengan MGMP itu.
Musyawarah guru mata pelajaran.
Jadi kalau mereka ini nanti kita pelatihan-pelatihan kita terus kita lakukan secara intens.
Setahun penuh selama dia menjadi guru.
Itu nanti pasti dia akan menguasai dalam waktu yang tidak lama.
Standar-standar yang kita tetapkan.
Kelihatannya ini tantangan yang cukup berat ya Pak Muhadjir.
Harus ada perubahan dari mindset dan dari.
Dan harus mengcover 3 juta guru ya.
Ini memang tidak mudah.
Saya tahu itu.
Tapi harus kita lakukan karena tidak ada pilihan lain.
Juta guru ya.
Idealnya kita memiliki berapa jumlah?
Kita sebetulnya kalau dari segi jumlah guru sudah lebih dari cukup.
Karena rasio guru kita itu sekitar 1 dibanding 17 ya sebetulnya.
Tapi tadi itu memang terlalu banyak guru yang statusnya tidak jelas itu.
Masih ada guru-guru yang rekrutmennya mungkin jauh dari standar.
Dan seterusnya itu.
Sebenarnya kalau dari segi rasio sudah cukup.
Cuma dari segi kualitas ya.
Tadi juga tadi itu.
Pemahaman terhadap standar ini yang belum nyambung ya.
Jadi antara yang membuat standar di tingkat nasional.
Saya harus mengkritik lembaga kami sendiri.
Di sana kita ada Badan Penelitian dan Pengembangan.
Dan ada Badan Standar Nasional Pendidikan, BSNP.
Yang ini badan independen.
Yang menyusun standar-standar.
apa yang dilakukan
Apa yang dilakukan ini
Ini tidak nyambung dengan apa yang dilakukan oleh guru-guru di lapangan.
Tugas kita sebetulnya sekarang harus.
Caranya bagaimana yang paling efisien?
Yang kita introdusir adalah sekarang ini sebetulnya.
Yang kemarin salah satu alternatif.
Seandainya ujian nasional itu tidak bisa tidak dilakukan.
Kita akan menyelenggarakan namanya ujian sekolah berstandar nasional.
Yang sekarang juga kita lakukan.
Sesuai dengan keputusan Presiden.
Nah, sekarang ini guru-guru dilatih.
Untuk membuat soal-soal yang menguasai konten.
Dan bikin soal-soal yang sesuai dengan standar nasional itu.
Dengan cara apa?
Jadi misalnya kisi-kisi dari Badan Standar Nasional.
Itu sekarang saya minta untuk diturunkan ke bawah.
Guru harus paham betul tentang kisi-kisi itu.
Dan harus rinci.
Tidak boleh hanya global saja.
Tapi ini kan kelihatan memerlukan waktu.
Dan kedua juga harus ada fasilitator.
Yang paham untuk menyambungkan.
Antara apa yang diinginkan.
Dan apa yang.
Biasanya kan banyak itikat baik.
Tapi dalam proses perjalanan.
Karena mungkin salah terjemahan.
Atau mungkin penangkapannya kurang baik.
Itu tidak sesuai kan?
Ya, waktunya ya memang terus-menerus.
Nanti guru harus terus latihan itu.
Seperti tentara kan namanya menembak kan.
Itu standar ya.
Tentara harus pinter nembak ya.
Entah dia harus, nah itu harus dia harus belajar nembak terus.
Jangan sampai tidak.
Sama dengan ini.
Nanti mereka harus melatihan terus.
Dan menguasai konten.
Dan kemudian membuat soal.
Dan harus ada yang mengevaluasi terus menerus.
Dan inilah nanti yang mereka harus turun ini.
Yang mereka yang sekarang di tim di Balitbang,
Dan BSNPI harus turun ke bawah.
Dia harus memberikan, melatih.
Nah, SDM yang di Balitbang ini.
Ini semua menurut Pak Muhajir.
Memang betul betul kompeten.
Atau apakah menggunakan konsultan?
Atau studi banding luar.
dan lain sebagainya
Itu kan juga harus ada pemahaman terhadap standarisasi.
Yang sifatnya internasional.
Ya, itu memang masalah tersendiri.
Yang saya belum dalami.
Dan belum ada.
Saya sementara ini berasumsi itu sudah bagus lah gitu.
Sedemikian adanya lah gitu.
Nah, setelah ini nanti kita tatap.
Saya akan tentu saja juga akan saya koreksi.
Akan cek lagi itu.
Apakah ini betul-betul
Misalnya standar itu kan harus
Saya kebetulan agak ngerti tentara.
Teori militer ya.
Kalau kita membuat senapan serbu.
Kita harus menetapkan kita pakai standar mana.
Apakah standar Timur atau standar NATO?
Karena itu akan menentukan berapa diameter.
Berapa kali berpeluru yang dibikin.
Kita sebetulnya sekarang ini pakai kaliber mana?
Nah, ini nanti akan baru.
Saya belum sampai ke sana.
Tapi kita akan masih menggunakan standar PISA itu.
Tapi semacam ini kan random testing yang memang mencerminkan lah istilahnya.
Dan hal-hal yang basic ya.
Literacy itu sendiri.
Saya rasa kan kalau memang ini berhasil.
Seharusnya akan meningkatkan ranking Indonesia dalam hasil dari tes PISA itu kan.
Itu paling tidak kan kita bisa mengacu ke situ kan.
Ya, saya buka ini, saya bukan alasan apa-apa ya.
Bukan asal nasionalisme dan seterusnya.
Tetapi saya memang.
Termasuk agak spekulatif.
Dalam kaitannya dengan lembaga-lembaga standarisasi internasional.
Kembali ke anggaran tadi, gimana Pak Muhadjir?
Bahwa bagaimana supaya lebih mengefisiensi dan mengefektifkan penggunaan anggaran.
Ya, ada hasilnya lah.
Bukan setiap tahun dicek ternyata kualitas pendidikan kita.
Hanya itu saja.
Pertama harus sampaikan bahwa.
Semua mata diarahkan ke Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Terutama untuk orang awam.
Bahkan yang tidak awam pun sering.
Begitu. Ya.
Yang harus saya katakan adalah bahwa
Itu adalah anggaran fungsi pendidikan.
Yang itu menyebar.
Distribusinya itu menyebar di sekitar
Di 19 kementerian dan lembaga.
Ditambah kemudian turun ke menjadi.
Bagian dari dana transfer ke daerah.
Sekarang tahun 2017 ini anggaran kita
416 triliun lebih.

Itu yang distribusinya.
Itu ada tiga kementerian.
Yang paling menerima anggaran terbesar.
Pertama itu Kementerian Agama.
Kementerian Agama itu 50 triliun lebih.
Kemudian Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Itu 39 triliun lebih.
Kemudian Ristek Dikti juga sekitar 39 triliun lebih.
Artinya berarti sebetulnya.
Dana yang betul-betul dikelola Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dari total anggaran 416 triliun itu.
Turun ke daerah.
Menjadi transfer daerah.
Tapi sebenarnya secara implementasinya.
Semacam perubahan strategi.
Sehingga menggunakan 8, sekian persen ini.
Seefektif mungkin.
Dan menghasilkan lah.
Sekarang kita akan fokus.
Di beberapa bagian, Mbak Desi.
Kita akan memperluas akses.
Dengan anggaran itu.
Yaitu melalui program Kartu Indonesia Pintar.
Dan itu sudah menyerap.
Sekarang ini sudah menyerap sekitar hampir 10 triliun.
Jadi dari 39 triliun itu.
Itu untuk Kartu Indonesia Pintar.
Jadi kita sebetulnya punya anggaran.
Masih sekitar 29 triliun.
Tunjangan profesi guru-guru swasta.
Yang sudah mendapatkan sertifikat.
Itu juga diambilkan dari
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Itu sekitar 5 triliun.
Jadi kemudian untuk gaji 8
Ribu pegawai yang ada di
Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Jadi setelah saya hitung-hitung itu.
Dana yang masih.
Belum lagi prasarana sarana sekolah yang harus dibangun.
Kita harus turun.
Buku pelajaran telat juga kita.
Nanti bencana juga.
Ya, karena bencana juga.
Masih berjalan dengan
Masuk di dalam dana transfer.
Dan itu memang digunakan semestinya.
Ini rawan rawan penyalahgunaan juga nih kan.
Kalau ada Saya tidak.
Tidak bisa mengatakan apakah betul-betul sudah digunakan sebenarnya atau belum.
Tapi yang jelas itu memang masalah tersendiri.
yang harus ditangani oleh kementerian pendidikan dan kebudayaan
Tapi Kemendikbud tidak punya tangan penuh untuk ikut mengatur.
Apalagi mengontrol dari alur penggunaan dana transfer itu.
Yang dalam bentuk dana alokasi umum maupun dana alokasi khusus itu.
Inilah problem saya kira yang
Masalah pendidikan itu menjadi bagian dari otonomi daerah.
Itu ada baiknya.
Kalau daerah itu memang secara sadar.
Dan dengan sungguh-sungguh.
Menjadikan pendidikan menjadi program utamanya.
Kuncinya itu sadar ya.
Berarti kan ada perubahan mindset itu yang diperlukan.
Tapi kalau ternyata tidak, itu memang menjadi masalah.
Karena sekarang ini.
Itu kalau di dalam
Di dalam
Undang-undang itu sebetulnya kan baik APBN maupun APBD.
Tetapi harus diingat Mbak Desi,
Anggaran dari APBN ini ketika turun ke daerah.
Masuk di dalam sektor penerimaan ya.
Sehingga sebagian besar daerah kita.
Kalau dia sudah
Kandungannya terbanyak adalah dari
Transfer dari pusat.
Pusat ini. Pusat itu sendiri.
Tapi sekarang ini Mbak Desi harus tahu.
Bahwa belum ada satupun provinsi.
Apalagi untuk kabupaten kota.
Kabupaten kota itu.
Dari 516 kabupaten kota itu.
Tidak sampai 10 kabupaten kota.
berdasarkan data tahun dua ribu delapan belas
2016. Apa yang penyebab masalah utamanya?
Sulit sekali. Karena dana alokasi umum itu kan.
Pakai untuk macam-macam.
Kan berjalan penggunaannya kan tidak ada spesifik.
Bercampur dengan penggunaan yang lain.
Jadi sangat elastis itu.
Jadi kuncinya memang Pemdanya itu sendiri.
Khusus untuk pendidikan. Betul.
Ada insentif.
Sendiri mungkin untuk.
Bahkan ada yang negatif.
Ada 20 kabupaten kota yang negatif.
Artinya berarti ada dana alokasi khusus.
Untuk pendidikan itu dimanfaatkan untuk Yang lain. yang lain.
Dan itu kita paham karena
Memang banyak, terutama untuk kabupaten dan kota yang
Tingkat pendapatan asli daerahnya kan sangat rendah.
Kita tidak bisa.
Selama itu tidak dilarang.
Ya mereka akan melakukan.
Tetapi akibatnya tentu saja pendidikan juga.
Sebetulnya kalau itu tidak banyak.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan itu.
Kalau ikut campur itu sifatnya afirmatif.
Nggak ada masalah.
Tapi kalau semuanya harus
Harus afirmasi kan.
Inilah jadi problem kita.
Ini oleh sebab itu.
Susah ya untuk menyelesaikan masalah pendidikan.
Karena ketimpangan ini kan.
Jadi standarisasi itu pada akhirnya ya sangat berkaitan dengan.
Kesehatan ekonomi masing-masing daerah.
Terima kasih banyak.
Kedengarannya banyak sekali.
Menyelesaikan masalah pendidikan ini.
Tapi paling berat yang paling membuat.
Pak Muhajir mungkin.
Wah, susah tidur.
Atau ini apa saat ini dalam?
Atau dikejar-kejar terus.
Pak Jokowi kerja, kerja, kerja.
Tidur saya selalu nyenyak.
Jadi saya menikmati aja.
Ini tugas mulia.
Tidak akan bisa merubah secara
Frontal di sektor pendidikan kita.
Tetapi kalau kita berangkat dari niat baik,
Ada ketulusan kita untuk mengabdi.
Kepada bangsa ini, kok saya kok yakin.
Cepat atau lambat Indonesia pasti akan
Maunya saya cepat gitu ya.
Tapi paling tidak kita akan
Arahnya sudah benar lah.
Visi Presiden bahwa pendidikan karakter.
Yang sudah sejak dulu sudah jadi wacana.
Dan sekarang sudah menemukan formulanya.
Ini kalau bisa direalisasi dengan sungguh-sungguh.
Penguatan pendidikan vokasi.
Yang itu menyiapkan.
Tenaga kerja masa depan.
Dalam rangka memanen.
Memanfaatkan bonus demografi ini.
Kalau ini dilaksanakan dengan
Memang pendidikan itu kan
Investasi jangka panjang ya.
Kalau kita berinvestasi.
Di sektor yang sifatnya fisik.
Kita sudah bisa menikmati.
Tapi kalau kita investasi di pendidikan,
Sekarang kita lakukan.
Tahun belum tentu panen gitu.
Jadi kita tunggu aja lah.
Memang ini menarik.
Investasi jangka panjang ya.
Sehingga kita harapkan juga.
Kalau ada kebijakan.
Memang jangka panjang ya.
Jangan ada setiap ini ganti ini.
Mulai lagi dari awal.
Saya tambah sedikit aja mumpung.
Tentang ganti Menteri.
Kalau yang saya lakukan.
Bukan ganti kebijakan.
Yang ada yang jalan sebelumnya.
Tentu saja ada improvisasi.
Ini yang sekarang agak krusial.
Mengajar 24 jam.
Tidak jalan di lapangan kan.
Enggak 20 jam.
Untuk bisa dapat tunjangan profesi.
Guru itu kan harus mengajar 24 jam.
Tatap muka seminggu.
Karena mata pelajarannya kan tidak selalu tersedia.
Di sekolah itu.
Maka akibatnya guru cari mata pelajaran.
Di sekolah lain.
Dan sekolahnya akibatnya kosong.
Nggak ada yang nungguin.
Karena guru-guru cari-cari mata pelajaran.
Lah ini kan kalau saya melihat.
Kebijakan seperti ini kan harus ada improvisasi.
Harus ada policy adjustment.
Jadi harus dilihat ada rangkaian panjang.
Jadi kalau kita buat kebijakan,
Jangan selalu kemudian dihakimi.
Atau mungkin kalau kebijakannya memang salah.
Ya ganti saja kebijakannya.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Atas insightnya.
Dan kita harapkan juga.
Apa yang dikerjakan.
Membawa berkah dan sukses.
Karena kesuksesan dalam membina pendidikan Indonesia.
Dan membuahkan hasil kesuksesan.
Yang penting itulah.
Jadi kalau di pendidikan itu.
Jangan mengharap panen segera gitu ya.
Panennya mungkin tahun 2045 nanti lah.
Karakter apa sebenarnya yang ingin dimiliki oleh
Anak-anak Indonesia lah ya.